Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Meski tidak menyelenggarakan sholat Idul Adha,
Masjid Istiqlal akan tetap melaksanakan penyembelihan hewan kurban.
Pemotongan hewan kurban akan dilakukan pada hari Sabtu.
Sehari setelah perayaan Idul Adha.
Hingga kini sudah ada 20 ekor sapi dan 11 ekor kambing.
Yang diterima oleh panitia kurban Masjid Istiqlal Jakarta.
Hewan kurban ini adalah sumbangan dari Presiden.
Wakil Presiden, Kapolri, dan sejumlah pejabat negara lainnya.
Distribusi daging kurban nantinya akan dibagikan langsung.
Ke rumah-rumah para mustahik.
Sehingga tidak akan ada antrian di Masjid Istiqlal.
Selain itu, petugas dan panitia kurban juga sudah menjalani rapid dan tes PCR.
Untuk mencegah penularan COVID-19.
Kami sudah diingatkan oleh Dinas Peternakan DKI.
Mengenai protokol penyembelihan.
Aturannya sangat ketat sekali.
Mulai dari jumlah panitianya itu dibatasi.
Lalu alat-alat APD yang mesti digunakan.
Saat pemotongan hewan kurban itu harus pakai lengan panjang.
Kemudian pakai masker, pakai kaos tangan.
Ditambah lagi pakai apa itu yang dipakai.
Biasa dipakai oleh dokter memeriksa di rumah sakit seperti itu.
Pakai sepatu boot dan lain sebagainya.
Agak ketat, Pak.
Kami dikontrol juga oleh tim kesehatan.
Ya tadi kan kesehatan.
Kami ini ada juga dokter yang khusus mengontrol.
Melihat tentang masalah COVID ini.